Oke, Ray. Gue gak akan ngejar lo lagi.
Gue gak mau lo celaka.
Dan asal lo tau, Ray.
Gue berubah kayak gini gara-gara lo.
Gue mau damai sama Warrior juga gara-gara lo, Ray.
Lo bawa semangat positif buat gue.
Tapi sekarang lo kayaknya mau gue berubah kayak dulu lagi.
Terserah kalau itu mau lo.
Gue bakal kiri dulu lagi.
Pak, kalau boleh saya tahu.
Bapak tahu dari mana masalah itu?
Tadi ada telepon dari anak geng serigala.
Dan dia mengaku namanya Mondi.
Dia mengancam akan menyerang kalian ke sini.
Bersama seluruh anggota gengnya.
Kalau kalian Bapak keluarkan dari sekolah ini.
Karena demi keamanan sekolah.
Dan keamanan siswa-siswi lainnya.
Maka dengan terpaksa.
Kalian bertiga akan saya keluarkan.
Karena saya anggap juga.
Kalian telah melanggar perjanjian kita.
Yaitu janji kalian untuk tidak membuat kesalahan fatal lagi.
Tapi semalam Haikal tuh berantem karena cewek, Pak.
Bukan karena geng motor.
Maaf nih, Pak.
Bukannya saya mau ikut campur.
Saya jadi ikut campur tapi sedikit, Pak.
Kita jangan percaya, Pak.
Masalah telepon gelap itu, Pak.
Kan siapa aja kan bisa.
Bisa mengancam sekolah ini.
Dan ya menjelekan salah satu dari siswa siswi di sini, Pak.
Sebaiknya kita jangan percaya segitu aja, Pak.
Tapi bener kan?
Iya pak, benar.
Tapi dia bela diri, Pak.
Apa pun alasannya dia tetap berkelahi.
Dia telah melanggar kesepakatan.
Haikal akan saya keluarkan.
Pak, jangan, Pak.
Kan saya udah jelasin tadi ke bapak.
Kalau Haikal tuh bela diri, Pak.
Haikal bukan cuma berantem, Pak.
Tapi dia dikeroyok, Pak.
Kalau kalian masih cari alasan.
Kalian juga akan saya keluarkan.
Kalian ini selalu aja bikin masalah.
Pak, sebaiknya Bapak pertimbangkan.
Kamu udah bosan yang ngajar di sini?
Saya masih betah, Pak. Terima kasih.
Kalau Bapak mau keluarkan Haikal di sekolah ini.
Saya juga ikut keluar, Pak.
Aduh, gimana ini?
Saya juga keluar, Pak.
Pak, saya izin keluar ruangan aja, Pak.
Tapi saya masih sekolah di sini.
Kenapa kamu ngomong mau keluar juga sih, Boy?
Iya boy, kenapa sih?
Bukannya kamu juga tadi ngomong pengen keluar juga ya?
Saya cuma gak enak aja, Pak.
Kalau tadi saya nggak ngomong keluar.
Lo gak perlu ikutan kita keluar kok.
Lo mendingan sekolah di sini.
Gue cuma takut kalau emak gue stres, Boy.
Tapi gue juga gak tega kalau ngeliat lu sama Haikal.
Sampai dikeluarin dari sekolah.
Gak usah mikirin gue sama Haikal.
Lo harus tetap sekolah di sini.
Jangan keluar ya.
Kalau lo sama Haikal sampai dikeluarin dari sekolah.
Gue juga keluar.
Seharusnya kamu juga gak keluar, Boy.
Gak gampang cari sekolahan di akhir semester kayak gini.
Bisa-bisa tuh tahun depan kamu ngulang lagi kelas 3.
Ya kalau emang harus kayak gitu ya nggak apa-apa, Pak.
soalnya saya harus belain temen temen saya yang gak bersalah pak
masalah ini muncul
tapi saya harus berhati hati
saya harus berhati hati
Masalah ini muncul karena persaingan antara geng serigala sama geng warrior.
Dan saya sebagai pendiri geng warrior harus bertanggung jawab, Pak.
Ya tapi bukan berarti harus keluar kan, Boy.
Pak, Bapak kepala sekolah kan salah mengerti sama masalahnya, Pak.
Aku ngerasa udah gak ada pilihan lain, Mel.
Aku udah terlanjur terlibat dalam permasalahan ini.
Cup cup cup cup cup.
Nanti aku ya yang ngomelin kepala sekolah kamu.
Biar tau rasa tuh.
Ih, jangan dong.
Nanti malah beneran gak ada kesempatan dong.
Jangan dong ya.
Ya udah dulu ya sayang.
Kamu harus semangat belajarnya ya.
Kenapa? Perasaan dia yang stres.
Tapi tadi Ian ketawa-ketawa.
Ini ikutan stres juga apa ya?
Tapi aneh deh.
Kenapa Boy ikut ikut keluar juga dari sekolah?
Padahal kan yang dikeluarin Haikal.
Solidaritas kan ceritanya.
Mungkin semuanya gara-gara gue.
Ini bukan salah lo.
Ini salah Mondi.
Ya dia aja yang rese tiba-tiba ngelapor ke sekolahnya Boy kan?
Nelpon nelpon kepala sekolah.
Oh, berasa pacar aja pakai ngadu-ngadu.
Ih, dia tuh jadi orang tuh kayak gak punya hati tau.
Lo mau ke mana?
Lo tuh gak perlu sembunyiin kesedihan lo.
Dan lo juga gak perlu keluar dari sekolah.
Udah gak usah pakai tapi-tapi ya.
Gue cuman gak mau dianggap gak setia kawan aja, Boy.
Gue sama Haikal.
Terus lo kenapa keluar dari sekolah, Boy?
Bukannya lo udah tahu ya masalahnya.
Masalah pertama kan antara persaingan geng warrior sama geng serigala.
Dan gue sebagai pendiri geng warrior.
Gue yang harus tanggung jawab.
Maksud lo apa?
Gue keluar dari geng ini.
Lagi kacau kayak gini, Mon.
Bukannya lo juga kan yang minta gue keluar?
Yang udah gak nganggep gue sebagai ketua geng ini.
Terus buat apa lagi?
Waktu itu gue kesel banget sama lo.
Soalnya lu udah banyak berubah, Mon.
Lu udah bukan Mondi yang gue kenal sebelumnya.
Tapi ya kita pengen lo tetap di sini, Mon.
Kita pengen lu tetep pemimpin kita, Mon.
Udah lah, Mon.
Biar gimana pun.
Serigala masih butuhin lu, Mon.
Dan sampai kapan pun, lu masih dibutuhin di Serigala.
Lo bilang lo udah keluar dari geng lo.
Tapi ternyata feeling gue bener kan, lo masih ada di geng ini.
Gue ngapain bohong? Gue emang jelas-jelas baru.
Udah, gak usah banyak alasan.

Lo tuh emang gak bisa dipercaya.
Ternyata lo tuh bener-bener picik.
Lo bilang ke kepala sekolah Boy sampai lo ngancam.
Kalau misalkan Boy sama Haikal dan temen-temennya gak dikeluarin dari sekolah.
Lo bakal serang mereka ke sekolah.

Udah, gak usah banyak alasan lagi.
Gue udah bener-bener kecewa banget sama lo dan lo terlalu banyak kecewain gue.
Heh, lu gak usah ikut campur urusan cowok.
Dan lo juga gak usah ikut campur, ini bukan urusan lo.
Ini udah jelas-jelas urusan gue.
Semenjak kemunculan lo, geng serigala jadi kacau.
Rai, ada yang harus.

apalagi kasar depan gue

kenapa sih kembar mbar

please kamu dengerin aku lai
lai jangan pergi dulu
Gue berubah kayak gini gara-gara.